Asma Dewi dituntut hukuman pidana penjara selama 2 tahun dan denda sebesar 300 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Karena terbukti menyebarkan informasi yang mengakibatkan kebencian di laman media sosial miliknya.
Polisi menangkap Asma Dewi karena diduga menyebarkan ujaran kebencian di laman media sosial Facebook miliknya.
Dan terlibat dalam grup Saracen.
Ada tiga postingan Asma Dewi yang membuatnya diciduk oleh polisi.
Postingan pertama Asma Dewi yaitu soal vaksin campak rubella.
Ya, itulah kalau vaksin atau virus dari Cina, hanya Cina itu saja yang dipersoalkan.
Cina siapa? Orang golongan kelompok yang negara Cina bukan dari India, bukan dari Thailand.
Itu postingan pertamanya Asma Dewi.
Kemudian tentang harga daging.
Ia menuliskan status di Facebook.
Pernah dengar Mentan atau Menteri Pertanian katakan harga daging mahal?
Kalau merasa mahal, makan jeroan saja.
Nah, ini postingannya.
Kemudian ia juga memposting soal Sangsekerta.
Ada tulisan Sanskerta.
Postingnya negara Singapura diajarkan Sangsekerta.
Kenapa di Indonesia diajarkan bahasa Cina?
Nah, itu tadi postingan yang menyebabkan Asma Dewi harus menjalani persidangan saat ini karena diduga mengikuti Saracen.
Penyebaran berita hoax.
penyebaran berita bohong atau hoax di media sosial
Media sosial semakin marak terjadi belakangan ini.
Jelang pemilu 2019, ujaran kebencian dan kampanye hitam diprediksi akan semakin meningkat.
Media sosial seperti Facebook masih menjadi sumber berita utama bagi masyarakat Indonesia, khususnya generasi milenial.
Tingkat akurasi yang rendah serta kemudahan mengakses berbagai akun media sosial.
Membuat generasi muda rentan mengonsumsi hoax.
Hal ini dimanfaatkan oleh segelintir pihak untuk menjalankan kampanye tak sehat.
Jadi kalau ada tindakan kepolisian terhadap, contoh, ekspresi dengan.